Kita awali After 10 dari informasi Pemprov DKI Jakarta mulai kembali menerapkan peraturan berlalu lintas dengan mekanisme ganjil genap mulai Senin 3 Agustus 2020 kemarin.
Untuk menanggulangi lonjakan penggunaan transportasi umum, pengelola bus Transjakarta pun menambah armada busnya yang bersinggungan dengan jalur-jalur ganjil genap.
Pemberlakuan ganjil genap seperti yang tertuang pada Pergub nomor 88 tahun 2019 dilakukan untuk membatasi jumlah kendaraan bermotor pribadi roda 4 atau lebih di jalan raya.
Sebelumnya, aturan ini sempat ditunda akibat PSBB di masa pandemi COVID-19. Kini kembali diberlakukan lagi di ibu kota.
Warga Jakarta yang akan beraktivitas. Hal ini merupakan langkah guna mengantisipasi lonjakan penggunaan moda transportasi umum saat ganjil genap diberlakukan.
Nah, tapi dengan adanya pemberlakuan ganjil genap ini, maka yang menjadi fokus perhatian kita adalah di 10.
Koridor yang memang bersinggungan langsung dengan kebijakan ganjil genap.
Nah, 10 koridor itu adalah koridor 1 sampai koridor 10 gitu ya. Jadi yang melewati jalan-jalan protokol.